Dan saat ini sedang berlangsung upacara serah terima jabatan Menteri Keuangan di kantor Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Kita bergabung ke kantor Kementerian Keuangan saat ini.
Dan khususnya Money Follows program yang sangat diharapkan oleh Bapak Presiden.
Dan keuangan tentunya nanti diharapkan mengeksekusi juga dengan baik.
Dan kita bersama-sama bisa mendorong kementerian lembaga untuk membelanjakan tidak hanya cepat.
Tapi tepat sasaran dan yang lebih penting efisien.
Nah, barangkali kalau kerjasama yang baik itu bisa terjadi, hal ini akan sangat baik bagi ekonomi Indonesia.
Saya yakin dengan kepemimpinan Bu Sri Mulyani yang pernah di Bappenas juga, kerjasama ini bisa berjalan baik.
Dan khususnya Pak Dirjen Anggaran, ya, ini penting sekali untuk kita.
Terus memperbaiki, melancarkan hubungan antara Bappenas dengan Kementerian Keuangan.
Dalam konteks penganggaran dan belanja prioritas.
Dan titipan terakhir kepada teman-teman pajak, Ditjen Pajak dan segenap jajaran.
Mudah-mudahan tax amnesty bisa sukses.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan pejabat baru yang terhormat Ibu Sri Mulyani Indrawati, kami silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak.
Baik dari jajaran keuangan atau Menteri Keuangan sebelumnya, mantan, berarti sekarang ada dua, Pak Bambang dan Pak Chatib Basri.
Dan juga dari DPR, Bapak Pimpinan Komisi 11 dan Badan Anggaran, maupun dari kementerian lembaga dan tamu-tamu sekalian yang saya hormati.
Merupakan suatu kehormatan bagi saya untuk diminta.
Diminta oleh Bapak Presiden Jokowi untuk kembali ke Indonesia dan mengemban tugas yang saya tahu tidak ringan.
Tidak ringan karena saya sudah tahu bahwa di dalam APBN dan politik anggaran atau kebijakan fiskal.
Merupakan suatu instrumen yang luar biasa penting bagi negara.
untuk memiliki kebijakan fiskal
Untuk bisa.
Digunakan di dalam mencapai cita-cita pembangunan nasional.
Saya tahu ini adalah suatu kepercayaan yang sangat tinggi.
Dan saya dengan rendah hati ingin membaktikan kemampuan saya, pengetahuan saya, maupun profesionalisme saya.
Oleh karena itu, saya ingin sekali mendapatkan dukungan tentu saja dari seluruh jajaran Kementerian Keuangan.
Baik eselon 1, eselon 2, eselon 3, dan seluruh jajaran seluruh staf di sini.
Saya tahu Anda semuanya memiliki tugas yang berat, namun juga memiliki ambisi.
Dan cita-cita untuk mengelola keuangan negara yang sebaik-baiknya sesuai dengan amanat Undang-Undang Dasar.
Dan juga sesuai dengan amanat perundang-undangan, yaitu keuangan negara, perbendaharaan negara.
Dan segala macam undang-undang yang berurusan dengan keuangan negara.
Saya juga menyadari bahwa kebijakan fiskal.
Terutama dalam situasi ekonomi yang sangat menekan.
Terutama baik dari lingkungan internasional maupun dari dalam negeri.
Akan menerima beban yang semakin besar.
Dan tugas ini merupakan suatu tugas yang mulia, namun tidak ringan.
Kita akan bersama-sama.
Menjalankan tugas ini untuk bisa tidak hanya mendukung tujuan nasional.
Tapi juga menggunakan anggaran untuk bekerja sama dan mendukung keseluruhan tugas kementerian.
Lembaga dan pemerintah daerah.
Agar mereka semua bisa menjalankan tugas, fungsi, dan peranannya sesuai yang diharapkan.
Dan direncanakan secara efisien dan akuntabel.
Bapak Presiden telah menyampaikan tadi pagi atau tadi siang.
Bahwa tugas yang harus diemban untuk menggunakan instrumen fiskal ini adalah untuk memerangi kemiskinan.
Mengurangi kesenjangan, menciptakan kesempatan kerja.
Dan mengembalikan kepercayaan.
Publik, publik baik para.
Masyarakat secara umum maupun para pelaku.
Motor penggerak pembangunan yang efisien.
Mendapatkan dukungan dan sekaligus mendukung fungsi-fungsi di dalam perekonomian.
Sehingga mereka mampu bisa menjalankan fungsi untuk bisa menciptakan kemakmuran bersama.
Menciptakan kesempatan kerja, mengurangi kemiskinan dan kesenjangan.
Ini tugas yang harus kita perhatikan dengan seksama.
Dan saya berterima kasih kepada Pak Bambang sebagai mantan Menteri Keuangan.
Tentu yang telah melakukan banyak inisiatif untuk bisa memiliki rancangan anggaran.
Dan bahkan dengan target-target yang telah didiskusikan dengan DPR.
Untuk kemudian mereka menjadi instrumen baik dari sisi penerimaan negara.
Maupun belanja negara.
Saya akan banyak bertanya kepada Pak Bambang yang telah merencanakan.
Karena saya tahu ini sudah mendekati untuk penyelesaian nota keuangan.
Dan tentu saya sangat berharap kepada Pak Misbakun.
DPR tentu akan memberikan dukungan dengan kerjasama yang positif.
kepada kami di departemen
dpr juga sangat berharap untuk menjaga keuntungan dpr

Sehingga kami bisa menjalankan tugas dan fungsinya secara optimal.
Sesuai dengan keinginan rakyat yang disuarakan oleh anggota DPR.
Saya juga sangat mengharapkan tentu saja dari seluruh jajaran Kementerian Keuangan.
Untuk secara rendah hati terus-menerus memperbaiki kinerja.
Dari Departemen Keuangan.
Departemen ini atau kementerian ini begitu penting.
Dan menjadi harapan dari masyarakat.
Apa yang dilakukan oleh kementerian ini akan mencerminkan kualitas.
Dari birokrasi secara keseluruhan.
Dan juga akan memberikan suatu kepercayaan.
Terhadap kinerja dari birokrasi Republik Indonesia.
Saya berharap bahwa Kementerian Keuangan.
Bisa terus menjadi contoh teladan bagi kinerja birokrasi di Indonesia.
Yaitu birokrasi yang tidak mempersulit.
Birokrasi yang memiliki semangat melayani.
Birokrasi yang transparan.
Dan birokrasi yang akuntabel serta profesional.
saya tahu nilai nilai ini akan menjadi contoh terbaik
Itu sudah ada di Kementerian Keuangan.
Tugas saya tentu saja untuk menyuburkan nilai-nilai ini.
Sehingga bisa betul-betul tercermin dan terlihat.
Oleh seluruh masyarakat, kementerian lembaga.
Pemerintahan daerah, dan seluruh stakeholder di luar.
Saya mohon dukungan dari para media yang ada di depan saya.
Yang selama ini saya tahu adalah partner yang sangat penting.

Bagi Kementerian Keuangan untuk bisa menjadi partner di dalam.
Menyuarakan program-program pemerintah yang dicerminkan oleh.
Kebijakan fiskal kami dan juga bisa menjadi partner yang jernih.
Di dalam menciptakan suasana sehingga masyarakat, dunia usaha.
Maupun stakeholder yang lain memiliki pemahaman dan kepercayaan.
Akan kredibilitas dari kebijakan Kementerian Keuangan.
Khususnya kebijakan fiskal.
Sekali lagi saya mohon doa restu bagi semuanya.
Ini tugas yang tidak ringan dan saya merasa sangat terhormat.
Untuk diberikan kepercayaan kembali memimpin kementerian ini.
Yang begitu penting, dan saya yakin dengan dukungan Bapak Ibu sekalian.
Baik yang di sini dan saya tahu jajaran Kementerian Keuangan.
Di semua daerah akan bekerja sangat keras untuk bisa menunjang.
Keberhasilan dari program pemerintah di bawah pimpinan Bapak Presiden.
Joko Widodo dan Wakil Presiden Yusuf Kalla.
Demikian, terima kasih sekali lagi atas dukungannya dan doa restunya.
Insya Allah dengan kehendak rahmat Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala.